Sekarang ini, hari ini untuk klaster keuangan, untuk klaster industri keuangan yang memulai peletakan batu pertamanya.
Terus kayak maksudnya take tough shot.
Ya, memang dari awal tuh anakku tuh kan kinestetik, sebenarnya dari awal itu.
Gula yang sering digunakan untuk olahan makanan dan minuman sehari-hari.
Yang ingin dirangkul ya Bang Habib ya?
Artinya semangat dari apa namanya.
Saya setuju gitu ya. Artinya sebenarnya kan salah.